Dunia olahraga Indonesia tengah berduka.
Syabda Perkasa Belawa, atlet bulu tangkis muda kebanggaan tanah air,
Meninggal dunia karena kecelakaan di Tol Pemalang, Jawa Tengah pada Senin dini hari.
Syabda dan keluarga sedang dalam perjalanan ke Sragen.
Untuk berziarah neneknya yang meninggal dunia pada hari Minggu.
Kabid Humas Polda Jawa Tengah Kombes Iqbal Al-Qudusi mengatakan,
Mobil yang ditumpangi Syabda dan keluarga mengalami kecelakaan.
Di tol kilometer 315 jalur A di wilayah Petarukan, Pemalang, Jawa Tengah.
Dengan menabrak bagian belakang truk.
Dilaporkan Syabda dan ibunya meninggal.
Sementara ayah, kakak, dan adik Syabda masih dalam penanganan intensif.
Tim medis RSI Al-Ikhlas Pemalang.
Pihak keluarga mengatakan jenazah Syabda akan dimakamkan.
Bersamaan dengan jenazah ibu dan neneknya.
Melalui unggahan di media sosial, keluarga besar PP PBSI.
Mengkonfirmasi kabar duka berpulangnya.
Salah satu atlet muda yang berusia 21 tahun ini.
Nama Syabda Perkasa meroket setelah membawa Indonesia menang.
Atas Korea Selatan 3-2 pada babak grup Thomas Cup 2022 di Bangkok, Thailand.